Penyanyi Reza Artamevia kembali mendatangi kantor BNNP NTB untuk melakukan rehabilitasi terkait kasus narkoba yang menimpanya.
Didampingi tim kuasa hukum dan saudaranya, Reza Artamevia tiba di kantor BNNP NTB Jumat sore.
Ini merupakan kali keempat Reza datang untuk menjalani rehabilitasi terkait kasus narkoba yang menimpanya bersama Gatot Brajamusti.
Selain Reza, tiga orang rekannya juga akan menjalani rehabilitasi.
Reza dan kawan-kawannya harus menjalani 8 kali rehabilitasi pasca penggerebekan bersama Gatot Brajamusti dan istrinya Dewi Aminah di Hotel Golden Tulip Mataram.